Ya namanya cibiran orang ya Mas, nggak semua orang suka.
Tetapi saya sering dikatakan orang gila.
Orang kurang pekerjaan, kurang gawean, atau nambah-nambah pekerjaan.
Nambahi gawean temen gitu, Mas.
Tapi itu bukan suatu penghalang.
Sebetulnya saya pertama membawa itu ya ada rasa cemas, takut, malu.
Itu semua bercampur aduk jadi satu.
Tetapi dikala satu orang saja yang berminat, itu sudah melapangkan hati saya.
Untuk terus menyemangati saya untuk terus berjalan.
Matahari belum terlalu tinggi beranjak.
Roro Hendarti dan suaminya, Agustinus Suryanto.
Bergegas mempersiapkan buku-buku bacaan.
Untuk dibawa di atas motor roda tiga dan motor pustaka miliknya.
Mereka tak ingin terlambat datang.
Karena warga sudah menunggu untuk membaca dan meminjam buku yang mereka bawa.
Mereka lakukan. Di Stadion Guntur Daryono inilah, Roro dan suami berkumpul bersama para penggerak literasi lainnya.
Momen olahraga seperti ini mereka manfaatkan untuk menularkan semangat baca kepada para warga Purbalingga.
Mereka yang berolahraga dipersilakan untuk mampir singgah membaca tanpa dipungut biaya sama sekali.
Kita tidak perlu malu untuk menawarkan buku-buku yang kita bawa ke mereka.
Karena kalau kita diam tidak menawarkan, tentunya mereka tidak mau datang untuk melihat koleksi buku kami.
Jadi setelah mereka melihat, mereka akan tertarik.
Selain itu kita juga tawarkan bentuk kerajinan, membuat kerajinan gratis untuk ibu-ibunya.
Awalnya kita dikira jualan, karena memang di sini banyak yang jualan.
Hampir semuanya jualan yang memberikan seperti layanan seperti ini tidak ada.
Jadi saya berusaha menawarkan ini bukan jualan.
Saya bikin banner kalau ini memang pelayanan perpustakaan gratis di sini.
Apa yang Roro dan para penggerak literasi di Purbalingga lakukan ini cukup mendapat apresiasi dari warga.
Hal ini terbukti dari antusiasme warga yang mampir untuk membaca.
Sangat antusias kalau buat saya sebagai orang tua.
Paling tidak dengan adanya seperti tempat seperti ini bisa anak-anak kecil atau membuat antusias yang memang di tempat keramaian juga.
Harapan ke depannya sih seharusnya ada tempat-tempat yang seperti ini untuk lebih banyak lagi.

Jadi mengembangkan minat baca masyarakat juga termasuk anak-anak.
Kalau menurut saya bikin tempat yang khusus gitu.
Nggak di pinggir jalan kayak begini.
Raden Roro Hendarti, perempuan berusia 45 tahun yang akrab disapa dengan Roro ini.
Merupakan salah satu penggerak literasi yang ada di Kabupaten Purbalingga, Jawa Tengah.
Berawal pada 2007, saat itu Roro melihat perpustakaan desa di tempatnya.
Maka ia mencoba berinovasi untuk memindahkan perpustakaan desa ke rumahnya.
Di ruang tamu rumah miliknya inilah, kini kegiatan perpustakaan berjalan.
Koleksi buku yang ada pun telah mencapai ribuan buku.
Jenisnya beragam, mulai dari buku agama,
Hingga buku referensi penunjang kegiatan belajar.
Siapa pun boleh membaca, bahkan meminjam buku yang tersedia.
Masyarakat cukup mengisi daftar pinjaman.
Meski buku yang dipinjam kerap tidak kembali.
Roro tidak pernah merasa rugi.
Buku yang selama ini ia dapatkan.
Merupakan bantuan hibah dari dinas instansi terkait.
Seperti Perpusda atau Perpusnas.
Ataupun dari para donatur.
Namun, apalah guna berbagi buku yang tersimpan rapi di perpustakaan?
Jika tidak ada yang datang untuk membaca.
Dari sinilah Roro pun kembali memutar otak.
Berbagai kegiatan seru.
Seperti berlatih menari.
Terbukti efektif dalam menarik minat anak anak di kampungnya untuk singgah.
Tidak hanya itu.
Tiga buah komputer hibah yang didapat.
Roro lengkapi dengan fasilitas internet.
Sehingga memudahkan warga dalam mengakses informasi.
Adanya wifi gratis.
Tentu semakin menarik minat generasi muda.
Khususnya pelajar untuk datang.
Main komputer. Pengennya belajar. Bahasa.
Inggris. Iya, bahasa Inggris dan bermain musik.
Biasanya kalau main di sini ya.
Mengerjakan tugas, baca buku.
Kalau dulu kan sebelum ada ini kan.
Kita kalau mau ngerjain tugas kan harus ke warnet dulu.
Sekarang udah gini jadi lebih baik lah.
Apa yang ia lakukan mendapatkan banyak dukungan dari berbagai pihak.
Dari Dinas Kearsipan dan Perpustakaan Kabupaten Purbalingga.
Ini mendukung penuh.
Di mana termasuk manusia langka lah menurut kami.
Yang bersedia untuk ibaratnya all out.
Dalam rangka untuk membawa limbah pustaka ini.
Bukan untuk mencapai ketenaran sebenarnya.
Pada awalnya itu hanya dalam rangka.
Bagaimana masyarakat Desa Munthang itu tertarik untuk sadar baca.
Berawal seperti itu.
Lalu kami secara bertahap.
Berdasarkan informasi dari pejabat-pejabat sebelumnya.
Mendukung penuh kegiatan dari limbah pustaka itu.
Termasuk nama Limbah Pustaka juga ide dari staf kami itu Pak Judin.
Tahun 2016 menjadi momentum lahirnya Limbah Pustaka.
Sebelumnya pada 2015,
Roro mendapatkan hibah kendaraan roda tiga.
Dari Dinas Lingkungan Hidup Kabupaten Purbalingga.
Untuk mengumpulkan sampah.
Roro pun mencoba menyinergikan antara kegiatan perpustakaan keliling.
Dengan pengumpulan sampah.
Dari sini, kemudian lahirlah limbah pustaka.
Selamat siang, Ibu.
Siang, Mbak.
Lagi sibuk limbah pustaka ya.
Kegiatannya apa aja nih, Bu?
Ini kita lagi narik sampah sama peminjaman buku.
Jadi yang datang ke sini bisa setor sampahnya sekalian sama pinjam buku.
Jadi harus nyetor sampah dulu baru boleh pinjam buku atau bagaimana?
Tidak harus sih.
Sekarang kita kan sambil sosialisasi, Mas.
Jadi yang belum setor sampah juga bisa pinjam buku gitu loh.
Dengan maksud nanti waktu kita datang lagi.
Mereka sudah ada sampah untuk disetor gitu.
Tidak mengharuskan yang pinjam buku harus setor sampah, enggak.
Sistem minjam bukunya ini seperti apa, Ibu?
Kalau mereka sudah kepengen pinjam lagi.
Langsung bisa mengembalikan ke perpustakaan.
Berapa hari rata-rata dikasih waktu?
Kalau untuk perpustakaan keliling kita tidak matok hari.
Karena kita sesuaikan dengan jadwal kita nanti sampainya ke sini kapan.
Nggak takut nggak balik nih Bu buku-bukunya?
Insya Allah enggak, Mas.
Ya, daripada buku di sana tidak terbaca.
Mending seperti itu dibaca orang walaupun nggak kembali, kita minta pengertian saja.
Insya Allah sih kembali, Mas.
Insya Allah. Kalau adik-adik ini sukanya pinjam buku macam apa, Bu?
Kalau anak-anak kebanyakan buku cerita.
Kemudian kalau ibu-ibunya itu buku agama.
Buku masak, kesehatan itu pokoknya kesejahteraan rumah tangga laris deh.
Buku masak laris terutama.
Sampah anorganik yang terkumpul ini selanjutnya akan Roro bawa ke bank sampah.
Untuk dipilah dan ditimbang.
Bank sampah desa yang diberi nama Sampah Sahabatku ini.
Merupakan salah satu program yang ia gagas.
Dengan adanya bank sampah,
Kini warga desa dapat mengumpulkan sampah untuk ditabung dan masuk ke tabungan milik mereka.
Roro berharap warga akan semakin peduli dengan lingkungan.
Dan semakin menjaga kebersihan desa.
Roro pun turut berterima kasih kepada para warga yang menjadi relawan di bank sampah ini.
Karena bagaimanapun juga.
Apa yang ia lakukan tidaklah bisa berjalan tanpa adanya dukungan dari para warga.
Yang sepemikiran dengannya.
Tadinya banyak ya Mas, tadinya banyak.
Ada 15 orang mungkin ada ya Bu ya.
Orang mungkin ada.
Tapi yang karena mungkin tidak dibayar atau nggak tahu lah.
Kita yang tersisa ya ini tinggal segini.
Untuk membantu masyarakat membersihkan.
Ngumpulin sampah itu kan sudah kewajiban, Mas.
Ya nanti kan ada.
Ya, jadi semakin banyak kemajuan.
Dulu kalau posyandu kan cuma nimbang.
Kalau sekarang bisa sekalian ngumpulin sampah.
Kalau dulu kan nggak ada kegiatan seperti itu.
Sekalian ngumpulin sampah jadi rumah jadi bersih.
Ya, nggak ada sampah lagi. Sekalian bawa ke sini.
Adalah mereka yang bermanfaat bagi sesamanya.
Sampah plastik selama ini dianggap sebagai pencemar lingkungan karena suka terurai.
Di tangan Roro, sampah plastik mampu dikreasikan menjadi kerajinan bunga cantik.
Yang mempunyai nilai jual.
Dan yang pasti mudah untuk dibuat oleh warga.
Rasa lelah Roro terbayarkan saat memandang para peserta pelatihan tersenyum gembira.
Melihat hasil kerajinan yang mereka buat.
Sejalan dengan sang istri, Agustinus Suryanto ikut membantu membagikan ilmunya.
Berbekal ilmu yang ia dapat, Agus mengajarkan para warga tentang pembuatan komposter sederhana.
Komposter sendiri merupakan alat untuk mengolah limbah organik menjadi pupuk kompos.
Ataupun pupuk cair.
Agus berharap dengan adanya komposter, warga dapat memanfaatkan sampah limbah organik.
Yang ada di lingkungan keluarga.
kepala pembangunan kepala pembangunan
Tidak hanya memberikan pelatihan kepada warga desa.
Sosialisasi tentang pemanfaatan sampah juga kerap dilakukan Roro ke sekolah-sekolah.
Kali ini, Roro memberikan pengolahan limbah plastik untuk menjadi bata ramah lingkungan atau ekobrik.
Ibu boleh dijelasin nggak ini ecobrick itu sebenarnya apa?
Ecobrik itu salah satu cara, Mas, salah satu cara untuk mengelola sampah.
Di sini kita memilih sampah-sampah yang memang sudah jadi akhiran atau sampah-sampah yang tidak layak jual.
Dan tidak terpakai, tidak bisa diolah untuk kerajinan.
Ternyata di sini masih kita bisa kita buat untuk kerajinan dalam bentuk lain.
Disimpan di botol ini yang kalau plastik kan juga tahan lama.
Tahan lama kemudian.
Bisa kita gunakan juga untuk produk-produk selain bunga tas seperti yang biasa kita temui.
Penggunaannya untuk apa ini, Bu?
Penggunaannya ini bisa digunakan untuk membuat meja, kursi, kemudian untuk penyekat ruangan.
Bisa juga sebagai pengganti batu bata untuk bangunan, untuk bikin terasiring.
Ternyata bisa juga untuk itu.
Ini yang sudah jadi.
Ini yang sudah jadi ya.
1 kilo sampah plastik masuk ke dalam satu botol.
Kalau di luar kan bisa dilihat seperti ini akan mengotori lingkungan.
Tetapi kalau kita kemas jadi satu botol akan kelihatan rapi.
Adik-adik antusias gak nih bikin gini?
Selain bikin ecobrick, ada bikin apa lagi nih adik-adik di sini?
Masih banyak, Mas, jenis kerajinan yang lainnya.
Itu di sebelah ada bunga.
Juga ya, lagi bikin ya.
Ada bunga, ada tikar.
Ada apa nih penyekat ruangan ya, hiasan gantungan ini.
Ada tempat tisu, tempat air mineral, gelas air mineral itu.
Mari Ibu kita lanjut lagi bikinnya.
Iya, belum ditimbang, Mas, monggo. Ajarin saya. Oh iya. Timbangannya tadi.
Roro mengakui ekobrik memang tidak dapat mengurangi jumlah sampah plastik yang ada.
Namun setidaknya dapat mengubah sampah plastik menjadi benda lain yang bermanfaat.
Hal ini sendiri sesuai dengan visi SMP Negeri 1 Kemangkon yang menjadi sekolah adiwiyata yang peduli akan lingkungan.
SMP Negeri 1 Kemangkon ini adalah sekolah adiwiyata di Kabupaten Purbalingga yang memang kita peduli terhadap lingkungan.
Terhadap kebersihan lingkungan, pelestarian lingkungan, kemudian kita menjalankan pengolahan sampah dengan 3R, yaitu reduce, reuse, and recycle.
Para siswa peserta pelatihan pun mengaku senang karena mendapatkan tambahan ilmu pemanfaatan sampah.
Dan limbah daur ulang.
Menurut saya pelatihan itu bermanfaat ya. Soalnya kan sekarang banyak sampah plastik di lingkungan.
Jadi dengan ecobrick itu bisa mengurangi sampah-sampah yang ada di lingkungan rumah.
Sebenarnya kalau ada pelatihan tentunya lebih mudah karena kita dibimbing untuk bagaimana cara mengolah limbah dari yang kita merasa jijik.
Menjadi yang kita merasa wow, ini limbah kita.
Raden Roro Hendarti merupakan alumni Fakultas Ilmu Sosial dan Ilmu Politik Universitas 17 Agustus 1945 Semarang.
Dengan mengambil program studi administrasi negara.
Saat ini ia bekerja sebagai kepala seksi pelayanan Desa Muntang, Kecamatan Kemangkon, Kabupaten Purbalingga, Jawa Tengah.
Sejalan dengan tugasnya sebagai perangkat desa.
Yang memberikan pelayanan kepada warganya.
Roro selalu berupaya memberikan pelayanan, baik di bidang pendidikan, lingkungan, maupun kesehatan.
Salah satunya melalui kegiatan pos pelayanan terpadu atau posyandu desa.
Selama berlangsungnya kegiatan posyandu, Roro tidak segan untuk menawarkan buku bacaan serta mengumpulkan sampah dari warga.
Di mana pun Roro berada, kegiatan limbah pustaka tetap berjalan.

Dulu kalau posyandu kan cuma nimbang.
Kalau sekarang bisa sekalian ngumpulin sampah, kalau dulu kan nggak ada kegiatan seperti itu.
Kalau sekarang ngumpulin sampah jadi rumah jadi bersih.
Ya, nggak ada sampah lagi. Sekalian bawa ke sini.
Memang saya acungi jempol, mau perjuangan, memperjuangkan.
Kalau ada posyandu itu pasti bawa.

Anak saya.
Pertama pernah.
Sampaikan. Dilalah punya adik.
Bapaknya pulang kerja ngurusi.

bukaan pedagang di media kasur ayang ini

Generasi penerus bangsa dari Desa Muntang, Purbalingga, Jawa Tengah.
Di sini, mereka mulai belajar bersosialisasi dan mengenal aksara.
Tidak hanya itu, karakter mereka juga turut dibina.
Roro Hendarti menjadi inisiator berdirinya PAUD Permata Hati ini.
Awalnya di sini, di gedung ini sudah langsung.
Enggak, awalnya masih di rumah saya bersama perpusnya.
Kita pindah ke sini sekitar tahun 2009-2010-an.
Baru pindah ke sini setelah kita bisa mengupayakan gedung.
Tapi saat itu baru sederhana gedung.
Dananya dapat dari mana itu, Bu?
Alhamdulillah saat itu kami mengajukan ke dana inspirasi dari anggota DPR.
Tingkat 1 Provinsi Jawa Tengah.
Pertama kita dapat 10 juta.
Terus tahun 2009 itu, 2011 kami mengajukan lagi dapat 20 juta.
Untuk bangunan seperti ini.
Kerja keras tidak akan pernah mengkhianati hasil.
Kegiatan perpustakaan yang Roro rintis 11 tahun silam mulai mendapatkan apresiasi.
Kini, bukan hanya warga ataupun anak anak yang berkunjung ke perpustakaan miliknya.
Sejumlah tamu dari instansi pemerintah pun sering berkunjung.
Keperluannya pun bermacam.
Mulai dari sekedar ingin meninjau langsung perpustakaan limbah pustaka.
Hingga tawaran kerjasama untuk mengisi acara pelatihan.
Apa pun itu, Roro selalu menerima siapa saja yang datang ke tempatnya.
Dengan senyum dan tangan terbuka tanpa memberikan perlakuan yang berbeda.
Jadi limbah pustaka ini adalah salah satu yang menginspirasi ya.
Bagi kita semua yang ada di Purbalingga.
Dan harapan kami.

Apa yang dilakukan Mbak Roro ini.
Bisa menginspirasi banyak orang untuk bisa memberikan kontribusi yang positif untuk masyarakat banyak.
Atas kiprah dan dedikasinya dalam mengelola perpustakaan limbah pustaka.
Roro Hendarti berhasil membawa sejumlah penghargaan.
Pada 2013, Perpustakaan Pelita Limbah Pustaka terpilih sebagai juara satu.
Lomba perpustakaan desa tingkat Kabupaten Purbalingga.
Setahun kemudian, Roro berhasil meraih juara harapan 2 perpustakaan tingkat Jawa Tengah.
Di tahun 2017, ia berhasil meraih juara 3 perpustakaan tingkat Kabupaten Purbalingga.
Semakin tinggi pohon, maka akan semakin kencang pula angin yang menerpa.
Hal ini berlaku juga bagi kehidupan Roro.
Cibiran maupun penolakan dari orang yang tidak sepemikiran masih ada di setiap kegiatan yang Roro lakukan.
Bahkan, tidak sedikit yang iri melihat kesuksesan yang diraih Roro dan keluarga.
Roro pun sadar bahwa hidup merupakan ladangnya ujian.
Selama apa yang ia lakukan diniatkan untuk kebaikan.
Maka semua prasangka dan cibiran orang ia abaikan.
Saya kadang kala.
Aduh. Nggak habis pikir untuk kegiatan.
Kegiatan yang dilakukan istri saya itu masih banyak yang katakan tidak mendukung.
Padahal di luar sana banyak orang yang membutuhkan ilmu-ilmu seperti yang istri saya punya, Mas.
Dukungan dari suami dan keluarga mampu menguatkan Roro dalam menghadapi masa masa sulit.
Agustinus Suryanto menjadi sosok suami yang telah menemani perjalanan hidup Roro selama 20 tahun terakhir.
Buah pernikahannya, pasangan ini dikaruniai sepasang putra dan putri.
Putra pertamanya, Arya Dava Rahmatullah, saat ini menempuh pendidikan di Sekolah Tinggi Transportasi Darat.
Kemudian Arya Talita Syahada yang masih duduk di bangku kelas 6 sekolah dasar.
Di balik kesibukannya, Roro tetaplah sosok seorang istri dan juga ibu bagi kedua orang anaknya.
Keluarga tetaplah menjadi prioritasnya yang utama.
Ada anak saya yang pertama pernah menyampaikan.
Dilalah punya adik, bapaknya pulang kerja ngurusi adiknya, kalau ibu ngurusi buku katanya.
Saya kapan? Pernah ada protes seperti itu, tapi saya mencoba memberikan pengertian ke dia untuk melatih anak saya supaya mandiri.
Akhirnya malah mereka yang mau ikut terjun juga untuk bantu di perpustakaan.
Roro Hendarti tidak pernah membayangkan apa yang ia lakukan kini mampu memberikan banyak perubahan.
Melalui limbah pustaka, Roro mampu memberikan harmoni antara pengolahan limbah dan literasi.
Masih banyak impian yang ingin ia wujudkan.
Ia akan terus bergerak sampai tak ada lagi yang bisa untuk ia ajak.
Kepedulian terhadap lingkungan itu dimulai dari diri sendiri.
Mulai saat ini dan sejak usia dini. Begitu pula untuk gemar membaca. Jangan.
Jangan pernah lelah untuk mengajak anak membaca.
Banyak hal yang bisa kita dapatkan dengan sekali melangkah ke perpustakaan.
Karena perpustakaan tidak hanya sebagai tempat membaca, tetapi sebagai pusat kegiatan masyarakat yang positif.